Gempa bumi dengan magnitudo 6,3 melanda Ekuador pada Kamis waktu setempat.
Peristiwa ini mengakibatkan satu orang terluka.

Dan tanah longsor. Tidak hanya itu, terputusnya aliran listrik di daerah Puertas Negras, Guano dan Chunchi juga terjadi.
Lembaga Geologi Ekuador mengatakan gempa bumi yang terjadi di daerah terpencil mengalami 5 kali gempa susulan.
Perwakilan Korea Selatan mengunjungi zona demilitarisasi.
Di perbatasan Korea Selatan dan Korea Utara.
Setelah kedua negara Korea sepakat untuk mengadakan pertemuan tingkat tinggi akhir bulan ini.
Kementerian Kebudayaan Korea Selatan beserta para diplomat berkunjung ke wilayah demilitarisasi.
Untuk kali pertama sejak pertemuan tingkat tinggi antara pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Dan Presiden Korea Selatan Moon Jae-in April lalu.
Kunjungan ini dilakukan dalam rangka kesepakatan kedua negara Korea.
Untuk kembali mengadakan pertemuan tingkat tinggi pada bulan September ini.
Sebelumnya, Kim Jong-un dan Moon Jae-in sepakat bertemu di Pyongyang.
Pada 18 sampai 20 September mendatang untuk pertemuan tingkat tinggi yang ketiga.
Keduanya akan membahas langkah-langkah denuklirisasi.
Pertemuan tingkat tinggi nanti diharapkan menjadi momentum baru.
Pembahasan denuklirisasi Korea Utara dan Amerika Serikat yang sempat terhambat.
Presiden Amerika Serikat Donald Trump menyuarakan kritikan.
Terkait kontroversi iklan Nike yang dibintangi Colin Kaepernick.
Mantan pemain NFL yang memancing isu.
Rasial. Dalam sebuah postingan di Twitter, Trump mengatakan iklan Nike terbaru. If people say your dreams are crazy,
Akan membuat brand busana olahraga itu mati karena banyaknya kemarahan dan boikot konsumen.
Kontroversi iklan yang memicu perdebatan nasional membuat Trump mempertanyakan.
Patriotisme Kaepernick yang menjadi sensasi 2 tahun lalu ketika menjadi atlet pertama di NFL.
Yang melakukan protes dengan berlutut saat lagu kebangsaan Amerika Serikat dikumandangkan.
Just watch football. Play it. So don't ask if your dreams are crazy.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.